Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Siang.
Menghabiskan akhir pekan, anchor CNN Indonesia Sarah Ariyanti memiliki rekomendasi tempat.
Yang selain antik juga bisa membuat feed Instagram kalian menjadi lebih keren.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Assalamualaikum. Kalau ngomongin kota Jakarta nggak bakalan ada habisnya.
Dan kali ini saya akan bawa Anda jalan-jalan ke wisata-wisata yang ada di Jakarta.
Ke wisata yang antik, dan juga nanti saya akan bawa Anda ke wisata yang instagramable banget.
Gimana, penasaran? Ikutin terus.
Jika Anda ingin berwisata museum di Jakarta,
Rasanya kurang jika tidak berkunjung ke Museum Wayang yang terletak
Di kawasan segitiga Museum Taman Fatahillah, Kota Tua, Jakarta Barat.
Museum yang diresmikan pada 13 Agustus 1975 ini dulunya adalah gereja New Hollandse Kerk.
Jalan-jalan di Museum Wayang sama sekali nggak membosankan loh.
Karena selain memamerkan 6.000 wayang, museum ini juga membuka workshop pembuatan wayang sederhana.
Di Museum Wayang juga mengadakan workshop nih.
Workshopnya apa? Yaitu bikin wayang dari janur.
Saya lagi bikin satu nih.
Dan ternyata nggak sulit-sulit banget ya, cuman butuh ketekunan dan ekstra teliti aja.
Cukup dengan bahan kayu dan janur.
Saya belajar membuat wayang sederhana.
Janur dililitkan ke kayu sesuai dengan alur yang telah disiapkan oleh para pemandu.
Bisa dibilang sulit mungkin untuk beberapa orang.
Tapi tadi diajarkan caranya oleh sekali lagi.
Karena telah diajarkan jadi gampang.
Nah, sekarang kita coba yuk wisata museum yang kekinian di ibu kota.
Kita akan lihat-lihat Museum Moja yang lagi ramai dikunjungi milenials.
Nah, kalau tadi kita udah jalan-jalan di Museum Wayang.
Sekarang saya akan ngajak Anda ke Moja Museum di bilangan Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Dan di sini ada 14 ruangan yang bisa berinteraksi sama kalian.
Dan langsung aja kita cek kayak gimana ruangan-ruangan Instagramable-nya.
Di Museum Moja, kita diajak untuk menjelajahi berbagai ruangan seni.
Yang tentunya bagus untuk ditampilkan di media sosial.
Untuk konsep pertama, Museum Moja mengangkat tema bioskop.
Ke-14 ruang tematiknya terinspirasi dari nama film loh.
Seperti Flower Gum yang diangkat dari film Forrest Gump.
Kali kita bikin ide ini karena kita pengen create something.
Yang kira-kira apa sih tempat yang selain mall atau selain tempat hangout.
Kita pengen bikin satu tempat yang untuk sifatnya bisa wisata dan juga bisa dinikmatin oleh semua kalangan.
Mulai dari anak kecil sampai orang tua.
Kini saatnya kita mencoba kuliner legendaris Jakarta, yaitu es krim Ragusa yang terletak di Jakarta Pusat.
es krim ini sudah berdiri dari seribu sembilan ratus tiga puluh an
Orisinalitas es krim Ragusa ini sangat dipertahankan.
Alat yang dipakai juga antik karena telah digunakan sejak awal gerai es krim ini dibuka oleh warga asal Perancis.
Yaitu Luigi Ragusa dan Vincenzo Ragusa. Es.
Es krim Ragusa berbahan dasar susu sapi segar, air matang, dan juga gula pasir.
Cara pembuatannya pun gampang.
Adonan es krim dimasukkan ke dalam wadah mesin.
Tunggu hingga 20 menit. Voila, jadilah es krim.
Keantikan es krim Ragusa cocok untuk semua kalangan, bagi yang muda ataupun kaum lanjut usia untuk bernostalgia.
Buat konsepnya yang emang dipertahankan dari dulu ya emang.
Luar biasa, lumayan lah.
Nah, kalau sekarang saya lagi mau coba salah satu es krim yang lagi
Hits banget nih di Jakarta. Jadi es krim ini tuh fresh banget.
Terus nanti kita bisa nambah-nambahin topping dari mulai
Sereal-sereal. Nah, penasaran kan? Kita coba aja langsung pesen ya.
Hello. Hi, welcome to Cold Milk. Hello, can I get a cookie dough?
Sebagai negara tropis, kudapan es krim memang disukai di Indonesia.
Dari sekian banyak jenis es krim yang ada, es krim yang satu ini.
Memakai kombinasi yang unik dalam pembuatannya, yaitu dengan adonan.
Cookies, dan juga buah segar.
Es krim Cold Moo selain memiliki tampilan kekinian, kafenya juga.
Instagramable loh. Dan ini merupakan salah satu strategi dalam menarik.
We both just really love ice cream, my husband and I.
Yeah, it's just one of our passions. We love to eat it and.
We figured that it would be something fun to.
To Jakarta, that's a little bit different in the food scene since they're
Seems to be a lot more gelato shops. So.
Yeah, it really just came out of a passion for ice cream.
Eating it and making it.
Antik atau kekinian? Sepertinya Jakarta punya semuanya ya.
Dan sama ramainya. Semoga ke depan makin banyak lagi ya anak muda yang
Kreatif menciptakan ide tanpa melupakan sejarah bangsa.
Sarah Ariyanti, Riki Maulana, Jakarta.